Saya nggak jadi bebasin kamu.
Gak mau, gak mau, mbak, mbak, mbak, mbak, mbak, tolong, mbak.
Jangan pergi dulu, bebasin gue dulu dari sini.
Mbak, gue gak butuh nasihat lu sekarang, Mbak.
Yang gue butuhin sekarang adalah gue keluar dari sini.
Gue gak mau di sini terus.
Waktu kamu fitnah saya.
Oke. Ya, saya tahu saya salah.
Dan tolong bebasin saya dari sini.
Mbak, bebasin gue ya.
Terus maksudnya apa kalian datang berdua ke sini?
Kalau bukan bebasin gue.
Mbak ke sini karena Mbak mau jenguk kamu.
Walaupun perilaku kamu yang benar-benar jahat menurut Mbak.
Kamu udah buat nama baik suami Mbak jadi jelek.
Kamu malah pernah membuat hubungan Mbak sama Mas Al jadi renggang.
Tapi Mbak ke sini karena Mbak pengen ketemu sama adik Mbak.
Udahlah, Mbak.
Gue maunya dibebasin aja.
Bebasin gue ya, Al. Mbak.
Pencemaran nama baik.
Itu akan membuat kamu minimal 1 tahun di sini.
Dan saya bisa memaksimalkan itu.
Gue gak mau di sini terus.
Gak usah nangis.
Saya nggak akan tersentuh sama air mata kamu.
Mau kamu ngerengek, mau kamu salto-salto di sini, saya nggak tersentuh.
Saya di sini, makanya saya ingat.
Ada yang mau saya tanyain sama.
Mau nanya apa?
Waktu Andin di penjara.
beneran dia udah meninggal
Banget.

Jelas-jelas makamnya ada kan, Mbak?
Bener-bener gak jera lo ya.
Kayaknya gue harus cari tahu soal makam palsu itu.
Biar nanti gue suruh Randy buat cari tahu siapa yang buat makam palsu itu.
Karena jawaban kamu seperti itu.
Saya nggak jadi bebasin kamu.
Yuk, pulang yuk.
Gak mau, mbak, mbak, mbak, mbak.
Jangan pergi dulu.
Bebasin gue dulu dari sini.
Kan udah selesai ngeliat dia kan?
Udah ngeliat gak kenapa-napa kan?
Nggak ada sakit kan?
Makan juga teratur di sini.
Sehari 3 kali.
Di leher kamu ada kelabang tuh.
Kamu lihat kan?
Adik kamu tuh penuh dengan drama nih.
Masih percaya sama dia?
Sia, dia tahu lagi gue pura-pura pingsan.
Tapi kenapa Aldebaran nanya ya soal anaknya Mbak Andin?
Ya Allah, gimana caranya aku bawa Elsa ke papa?
Sedangkan Elsa sedang ditahan di kantor polisi.
Kalau sampai papa tahu Elsa ditahan.
Papa akan semakin tertekan dan berpengaruh pada kondisi kesehatan papa.
Mas, tunggu sebentar.
Apa kamu pikir anakku masih hidup?
Ya terserah saya mau tanya apa aja.
Lagian adik kamu itu kan hobinya bikin drama.
Dan kamu juga gampang percaya sama dia.
Kamu berharap anak kamu masih hidup.
Dan waktu itu yang bawa anak kamu Elsa kan?
Kalau misalkan dia bohong, masa dia sejahat itu sama aku?
Ya mas, kamu udah baik dan perhatian sama aku.
Mau ngapain Anda di sini?
Saya mau bicara.
Sepertinya sudah tidak ada yang harus dibicarakan antara saya, Anda, dan istri saya.
Waktu saya nggak banyak soalnya.
Saya ingin Anda mencabut laporan terhadap Elsa.
Anda pasti akan meminta hal ini terhadap saya.
Tapi seharusnya Anda malu.
Punya istri tukang fitnah.
Dan Anda percaya?